Meluapnya Sungai Pesanggerahan akibat air dari hulu membuat ratusan rumah di Pondok Pinang, Jakarta Selatan terendam banjir dengan ketinggian 1 meter.
Banjir juga mengenangi sejumlah pemukiman di Perdatam dan Cipulir, Jakarta Selatan.
Jumat pagi banjir merendam ratusan rumah di 7 RT, RW 9, Jalan Kampung Baru, Kelurahan Pondok Pinang, Bayoran Lama.
Banjir dengan ketinggian 1 meter itu disebabkan meluapnya aliran Sungai Pesanggerahan yang mendapat kiriman air dari hulu.
Satu perahu dari Dinas Tata Air Pemprov DKI Jakarta pun disiapkan jika nantinya ada warga yang ingin dievakuasi.
Sejumlah kendaraan milik warga sudah dievakuasi ke dataran lebih tinggi agar tak terendam air.
Kapan datangnya nih, Pak? Semalam jam 4 dah. Ketinggian air berapa ini, Pak? Ketinggiannya? Kayaknya ini hampir.
Ya, nggak terganggu lagi deh.
Anak-anak sekolah terganggu barang sekolah.
Pada nggak sekolah mereka ya? Iya.
Sekarang kan belum gede benar, jadi orang-orangnya punya tingkat, jadi naik ke tingkat.
Biasanya musola di sini, kayaknya dari sana deh, dari Bogor.
Berarti air meluap, air kali meluap.
Ya, air meluap ini.
Ya ratusan rumah ini.
Kendati banjir mencapai 1 meter, warga enggan mengungsi ke tempat yang lebih aman karena banjir merupakan hal biasa bagi mereka.
Banjir juga terjadi di permukiman di daerah Perdatam dan Cipulir dengan ketinggian air 50 cm hingga 1 meter. Ya, tiap hari.

Kali apa, Pak? Kali Pesanggerahan.
Warga mengaku belum ada upaya dari pemerintah untuk menyediakan mesin penyedot air di sejumlah permukiman yang dilanda banjir.
Eko Ardi, CNN Indonesia.